Sebagai pimpinan, sebagai bapaknya masyarakat.
Puluhan warga Desa Guyangan, Kecamatan Purwodadi, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah,
Mendatangi kantor kepala desa setempat pada Senin siang.
Mereka menuntut agar seorang perangkat desa berinisial SR 46.
Mundur dari jabatannya sebagai kasi pemerintahan desa setempat.
Desakan ini bukan tanpa alasan.
Pasalnya SR diduga melakukan pencabulan terhadap salah satu warganya.
Yang berstatus janda pada Juli 2022 lalu.
Meski kedua pihak akhirnya sepakat berdamai.
Warga geram lantaran pihak pemerintah desa tidak memecat SR.
Sementara pihak pemerintah desa mengklaim pemberhentian SR dilakukan dengan sejumlah tahapan.
Pemerintah desa menambahkan keputusan untuk memberikan surat peringatan berikutnya.
Atau tidak akan dilakukan dalam 30 hari ke depan.
Tim Liputan CNN Indonesia.